Game Plus Competition hadir kembali. Daftar sekarang juga hanya di Vision Plus.
Bagaimana keadaan di luar sana?
Sudah semakin genting.
Sudah berhasil menghasut rakyat.
Agar menjadi pendukungnya.
Apalagi rakyat sudah tidak mau tunduk lagi atas pemerintah.
Dosaku benar-benar sangat besar.
Untung Kanda Prabu tidak bisa ditemui malam ini.
Jadi kita punya kesempatan untuk menyingkirkan Nimas Rarasanta.
Aku akan memberikan racun ini ke minuman Nimas Rara Santang.
Cepat sisir rambutku sekarang.
Sisir yang benar, jangan sampai melakukan kesalahan sedikit pun.
Siapa yang menyuruhmu berdiri?
Apakah kau merasa derajatmu lebih tinggi dibandingkan Gustimu?
Aku ini bukan junjungan kalian lagi.
Aku hanya seorang pelayan sama seperti kalian.
Sekarang kamu sudah mengerti posisimu, Nyai Subang Larang.
Dan jangan lupa beritahukan embanmu itu.
Biar Nyai Subang Larang yang mengantarkannya ke kamar Nimas Rara Santang.
Dosaku teramat banyak.
Aku menyesal telah melakukan semua itu.

Siliwangi sudah kehilangan kepercayaan dari rakyatnya.
Kondisi Pajajaran sekarang ini sedang lemah-lemahnya.
Kita harus segera.
Menyusun penyerbuan ini.
Menyusun kekuatan baru.
Tidak ada waktu yang lebih tepat selain hari ini.
Pajajaran akan jatuh dalam satu hari.
Segera susun rencana penyerbuan ini.
Kita akan menyerang Pajajaran.
Dari segala penjuru.
Sekarang kita harus mengumpulkan para pendekar dan adipati.
Untuk membagi tugas penyerbuan ini.
Nikmatilah hari-hari kehancuran.
Kuatkan aku dalam menerima cobaan ini.
Saat aku tak punya kekuatan seperti ini.
Aku harus terpisah dari.
Kini aku juga akan dijual.
Aku hanya memohon padamu.
Berikan hamba kekuatan.
Dan kemudahan dalam melewati cobaan ini.
Suara siapa itu?
Sudah, sudah.
kisah kisah yang berakhir di dalam cerita ini
Sampai jumpa.